Udah nggak pernah pulang ke alamat yang lama. Siap. Masih ada spion di terminal. Boris sudah nggak bisa dipercaya. Ada yang lain? Cirebon, Cirebon, Cirebon. Nanti saya coba kontak dia.
Bubun jangan sampai lolos lagi.
Kita kasih pelajaran sekali lagi.
Karena dia sudah ingkar janji.
Terus kita buang dari terminal.
Biar Tony, si bos kecil yang nanti pegang di sana.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Masih betah di terminal?
Betah nggak betah.
Kalau nggak di sini, saya mau kerja di mana?
Kalau bos bubun ditendang.
Kamu mau ikuti tenang juga?
Atau mau tetap di sana?
Bos Cecep sama Willy mau balik lagi.
Bukan mereka, tapi saya.
Kamu berani sama Bos Bubun?
Saya ada backing.
Bos Bubun ingkar janji sama Kang Darman.
Harusnya Kang Darman dapat bagian dari terminal.
Buat jasa geser Kang Cecep sama Willy.
Sekarang nasib Bos Bubun terancam.
Dia bakal ditendang dari terminal.
Kamu tetap di sana atau mau ikuti tenang juga?
Saya tahu kamu bingung.
Tapi kamu harus punya pilihan.
Kalau mau tetap di sana, saya bisa jamin.
Saya butuh informasi tentang Bos Bubun.
Dia lagi ada di terminal atau enggak.
Saya juga mau tahu sekarang Bos Bubun tinggal di mana.
Dia udah lama gak di alamat yang lama.
Dia sekarang ada di sini.
Tapi sekarang dia tinggal di mana saya nggak tahu.

Halo. Ya, Bos Ubed.
Iding.

Mereka.
Kemarin saya ke sana. Ketemu sama orang yang nyari saya.
Tapi mereka kabur.
Mungkin karena lagi cuma berdua.
Barusan Tony nelpon, nanyain Bos Bubun ada di terminal apa enggak.
Dia disuruh Kang Darman.
Iya, dia tadi bilang sekarang dia di backing Kang Darman.
Anak buah Kang Darman sekarang pasti lagi menuju ke sini.
Kalau mereka ke sini lagi, kalian langsung kabur aja.
Mereka urusan saya.
Mereka berempat. Yang dua udah pasti cemen.
Yang dua lagi saya belum tahu.
Nanti saya mau tes dulu aja.
Saya perlu pengamanan.
Kang Darman kemungkinan ngirim anak buahnya ke terminal.
Yang boleh tahu. Cuma sekedar.
Muka atau mau nikung saya? Ada masalah apa? Ribut sama istri.
Ribut masalah apa?
Tadi saya lagi duduk.
Mau kerja apa?
Mau usaha apa?
Mau cari uang di mana?
Jadi suami jangan diam aja.
Saya jawab baik-baik, dia tambah ngegas.
Usaha makaroni kamu gak jadi jalan?
Dia.
berj sel pada
aku mau nunggu

kenapa kau mengh bmw

kamu kesini cuma mau ketemu aku aja

yaudah saya kesana
tadi kamu semanggil saya
Aku

tapi katanya kamu sudah
hanya aku diragukan jugadeep
ya kok terus kapan
budhak dua tahun purusa